PT Jasa Marga akan memberlakukan sistem satu tarif di semua gerbang tol dalam kota Semarang mulai 6 hari jelang Lebaran atau pada Sabtu besok.
Penerapan sistem satu tarif ini bertujuan untuk mengurangi antrian dan kemacetan di gerbang tol serta efisiensi perjalanan pengguna jalan tol saat arus mudik Lebaran.
penerapan sistem satu tarif ini bertujuan untuk mengurangi antrian dan kemacetan di gerbang tol saat arus mudik lebaran

Penerapan sistem pembayaran satu tarif ini dinilai memiliki beberapa kelebihan, mulai dari mengurangi antrean kemacetan di gerbang tol serta efisiensi perjalanan. Dasar kami melakukan atau mengusulkan perubahan ini dan disetujui oleh Kementerian PU adalah untuk